Cincin pernikahan akan dikenakan oleh kedua mempelai.
Kedaton Ambarukmo akan menjadi saksi pernikahan Erina Gudono dan Kaesang Pangarep pada Sabtu 10 Desember 2020.
Dalam acara gladi yang diikuti Kaesang, akad nikah dilakukan di Peringgitan Dalem Ageng yang sekaligus menjadi pelaminan.
Setelah itu, puncak acara pernikahan adat Jawa yang disebut panggih yang berarti bertemu dilangsungkan.
Awalnya rombongan pengantin laki-laki menyerahkan pisang sanggan sebagai permohonan kedua mempelai dipertemukan.
Kemudian dilanjutkan dengan kembar mayang sebagai penanda pernikahan gadis dan perjaka.
Keduanya diiringi dengan lancaran bindri.
Setelah itu, kedua mempelai memasuki acara inti panggih yang terdiri atas tiga hal.
Dan wiji dadi atau mecah tigan yang diiringi dengan ladrang pengantin.
Kemudian manten putra dan manten putri saling mendekat.
Manten putra membawa 4 gantal.
Daun sirih yang digulung diikat benang putih.
Manten putri membawa 3.
Manten putra yang memulai dan manten putra yang mengakhiri.
Putra, putri, putra, putri, putra, putri, putra.
Tiga sebagai lambang ilmu.
Amal dan iman.
Manten putra ditambah satu.
Dia punya kedudukan sebagai imam.
Manten Putra yang mengawali.
Manten Putra yang mengakhiri.
Kemudian manten putri akan.
Membersihkan kaki suami dengan upacara yang namanya Ranupodo.
Ranupodo sebagai simbol pengakuan bahwa suami adalah pemimpinnya.
Air lambang ilmu pengetahuan.
Lambang hidup dan kehidupan.
Semoga langkah mereka selalu dalam langkah kautaman.
Kemudian manten putri dibimbing berdiri.
Kemudian ada upacara wiji dadi atau mecah tigan.
Dari kata tigo.
Lahir, jodoh, dan mati.
Itu adalah kuasa Tuhan.
Manusia hanya sekedar menjalani.
Di Nampan sebagai simbol.
Agar kedua mempelai dikaruniai anak dan keturunan penyambung sejarah.

Kedua mempelai dan keluarga lantas diboyong menuju pelaminan.
Untuk melangsungkan acara kerobongan yang meliputi beberapa hal.
Pertama, Bubak Kawah Ngunjuk Rucat Degan.
Untuk menandai mantu pertama dari keluarga Erina.
Dengan pengantin laki-laki yang menuangkan berbagai benih.
Uang koin, empon-empon, dan bunga setaman.
Sebagai simbol benih cinta suami hanya untuk istri.
Yang hidup dalam kesetaraan.
Sekaligus doa dilimpahi keberkahan dan keutamaan hidup.
Selanjutnya dahar kelima.
Yaitu pengantin laki-laki memberi 3 suap nasi kuning.
Yang kemudian dimakan pengantin putri.
Yang melambangkan sandang, pangan, dan papan.
Acara berikutnya menjemput besan atau besan mertui.
Yaitu ibu dan kakak Erina, menjemput Presiden Joko Widodo dan Iriana.
Untuk dibawa ke pelaminan yang dilanjutkan dengan sungkeman.
Atau mohon doa restu kepada orang tua.
Ucapan selamat dari para tamu.
Kemudian disampaikan sambil menikmati hiburan.
Berupa tari golek ayun-ayun atau beksan Sekar Pudyastuti. Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.